Kami pertama kali memang meminta dulu kronologis daripada kasusnya, karena ini memang kejadiannya di salah satu rumah sakit di wilayah Kabupaten Bogor.
Kami sudah terima kasih sekali direspon dengan baik oleh rumah sakit yang bersangkutan. Kami sudah menerima kronologis daripada kasus tersebut.
Yang kedua, tentunya kasus ini akan kami bahas dan nanti mungkin akan dilakukan tinjau lapangan. Ya.
Oleh dari bidang atau tim dari bidang pelayanan kesehatan, sehingga nanti untuk memastikan apakah kronologis cerita ini sesuai dengan apa yang terjadi di lapangan.
Tentu harapannya bahwa ini antara dua orang ibu ya, dua orang ibu ini mudah-mudahan dapat selesai dengan baik secara kekeluargaan.
Semoga hati naluri ibu inilah sebagai dasar dari selesainya kasus ini.
Saya rasa itulah.
Tentu akan membantu ya.
Mungkin nanti pertama kita akan kirim dulu tim kita tentunya ke rumah sakit Santos, ke rumah sakitnya.
Dan untuk melihat tadi ya kebenaran daripada kronos yang sudah disampaikan.
Nanti di situ mungkin kita akan bermusyawarah dengan teman-teman di rumah sakit.
Dan selanjutnya bagaimana untuk berkomunikasi dengan keluarga dari masing-masing bayi tersebut.
Mudah-mudahan dapat diselesaikan dengan baik.
Melihat kan ini.
Namanya ada dilakukan tes DNA ya pada salah satu daripada mereka.
Mudah-mudahan ibu yang lainnya yang juga berkasus juga bisa legowo melakukan pemeriksaan DNA juga.
Agar lebih akurat ya.
Karena kasusnya di tahun 2022 ya barangkali ya.
Sudah hampir setahun ya kalau kita lihat dalam.
Gitu.

tan ah lutsus laki laki

Ada bidan, bidan itu ngomong seperti ini, Pak. Bu, kok ini
Gelang pasien si B gitu ya. Kata dia, ih bukan, itu pasien si A katanya. Pasien si B, Bu. Ih bukan, suami saya.
Nyautin lagi dari depan tuh, "Bukan Bu, itu pasien si B," katanya gitu. Oh iya, tuh udah kan.
Kenapa diiyahin juga itu kan? Udah, pas udah gitu pulang. Terus gelangnya dibawa, dikasih ke saya.
Tuh, Bu, katanya ini simpen ya baik-baik ke ponakan saya. Ya udah disimpan. Pas udah nyampe rumah, walaupun.
Saya di jalan juga.
Sangat ganjal banget ya. Ini bayi saya apa bukan yang dibawa ya? Anak saya bukan kan gitu ya. Terus.
Terus sampai rumah tuh ngeganjal lah, udah nyampe rumah pas malam, paginya nemu paginya ada suster.
Datang ke rumah. Dua orang itu nyusul gelang. Nyusul gelang itu gelang katanya nggak boleh, nggak harus.
Ketemu, harus kebawa sekarang juga ke rumah sakit. Kata saya, maksa amat ya sus, buat apa sih? Kenapa?
Kemarin itu dikasihin, kata dia gitu ya.
Masalahnya ini Bu, katanya buat kunjungan Johnson, kata dia gitu. Buat kunjungan Johnson katanya. Kok atuh kunjungan.
Lemari, udah dicariin ke sampah, ke kebun ya, tetap itu nggak ketemu ya. Pas 4 hari suster dari rumah ketemu, diambil sama kakaknya.
Si Dede bayi. Kemarin ditanyain nggak ada, ada kok disimpan sama Dede, dikasih pas di.
Dilihat, oh, kok ini gelang si pasien si B ya, kata saya gitu ya. Oh, pantas aja tadi dibilang.
Kemarin itu dibilang sama ponakan katanya, iya, ya udah kan langsung dianterin gelang itu ke rumah.
Sakit. Pas udah gitu ditanya, ini bahwa gelang ini terus ketukar bayinya enggak? Kan gitu ya. Kalau
Gelangnya ketukar, bayinya juga ketukar nggak? Kata suster rumah sakit, dia ngelakkan, enggak, cuma.
Ketukar gelang pada ketus-ketus katanya. Sampai dibilangin bayi nggak mau nete, sampai baju emang.
Ketukar, saya ngasih kuning, pulangnya pink ya ke saya itu. Terus udah gitu minta lihat CCTV nggak.
Direspon, pada ditinggalin dari sama suster rumah sakit. Ya udahlah, orang mau bicara sama.
Siapa lagi kan nggak ada orang ya. Terus.
Pulanglah gitu. Pas sudah pulang, terus saya jelang ya terus mengganjal lah ini dalam hati terus mau.
Perasaan anak saya ada di mana, anak saya ada di mana. Terus 4 bulan kemudian saya minta alamat.
Lagi ke rumah sakit, nyusul alamat Gelang. Terus? Terus dikasih sama pihak rumah sakit. Dikasih terus.
Udah pas dikasih saya langsung nggak langsung pulang, saya langsung ke rumah sakit, ke rumah pasien si B. Di mana tuh?
Daerah Tajur Halang ya, daerah Tonjong. Oh, tapi di Bogor masih ya? Iya, masih di sini. Terus ketemu? Ketemu. Pas udah ketemu gitu langsung saya lihat.
Bayi saya langsung histeris, Pak. Langsung emang otomatis itu bayi saya. Tanya sama ponakan saya emang yang.
Nganter dia ya, emang dia aja yang nganter saya ke mana-mana. Saya histeris nangis, itu kata itu.
Benar bayi saya, itu mah benar anak saya gitu kan, langsung ke hati gitu ya, benar-benar mau diambil.
Cuman dipegang orang lah, punya orang lah gitu, saya nggak enak gitu. Terus saya ketemu sama keluarga pasien si B, cuman pasien.
Si B nggak mau ngerespon saya juga. Bahwa katanya dia emang alasannya, emang gelangnya dia kan atas.
Nama dia juga ya, gelang dia itu bukan nama saya, udah dirubah kali sama rumah sakit. Terus ya dia.
Intinya mah tetap gelang anak saya sama anak saya nggak ketukar. Sampai sekarang juga dia nggak mau.
DNA ya seperti itu, Pak. Terus punya ibu punya keyakinan bahwa ini bukan
Anak ibu dari mana? Dari hati. Enggak, bukan cuma dari hati.
Jadi rumah sakit itu baru mengetahui peristiwa bahwa ada bayi tertukar itu.
Setelah kejadian 11 bulan. Jadi ini.
Kan kejadian yang terjadi.
Dan rumah sakit.
baru mengetahui di bulan mei dua ribu dua puluh
Informasi ini karena baru.
Ketahuan setelah Ibu Siti.
Bertemu dengan manajemen sekitar bulan Mei.
2023. Langkah.
Jadi setelah rumah sakit kemudian mendapat.
Rumah sakit kemudian.
Langsung mengadakan rapat.
Hari itu juga.
Mengadakan rapat dan hari berikutnya langsung memanggil Ibu Siti.
Memanggil Ibu Siti untuk.
Kemudian didengarkan informasinya.
Dan langkah selanjutnya dilakukan rumah sakit.
Adalah memeriksa dokumen.
Karena kejadian kan satu tahun sebelumnya.
Kalaupun memang ada dugaan tertukar.
Kan pasti harus ada dua bayi.
Adalah memeriksa dokumen.
Dan kemudian rumah sakit melakukan langkah lebih lanjut terhadap.
Ibu tadi ya.
Itu adalah dengan.
Melakukan tes darah.
Memfasilitasi tes darah.
Waktu itu dan ternyata identik.
Dan dilanjutkan dengan tes DNA.
Rumah sakit memfasilitasi tes DNA waktu itu.
Hasilnya memang kemudian tidak identik.
Hasilnya tidak identik.
Karena hasil tidak identik, rumah sakit.
Merasa perlu untuk melakukan tes terhadap bayi dengan ibu yang lain. Nah.

Kemudian rumah sakit berdasarkan data itu.
Adalah saat itu memang laki-laki hanya.
Kemudian menawarkan saat itu.
Keluarga dan di hadapan.
Ibu A tadi atau Ibu Siti.
Dan keluarga. Dan kita.
Menyampaikan hasilnya itu secara terang.
Benderang dan terbuka supaya.
Niat awal kita adalah bahwa kasus ini.
Harus dibuka secara terang benderang.
Jadi kita juga harus menawarkan.
Solusinya seperti apa. Jadi kita kalau memang ini.
Informasinya bahwa ternyata benar.
Setelah hasil tes keduanya.
Dan rumah sakit menawarkan secara silang.
Untuk tes silang supaya kemudian.
Mendapatkan hasil yang paling mumpuni.
Baru kita memikirkan langkah selanjutnya.
Seperti apa? Kan ini menyangkut manusia.
Tapi kemudian yang jadi kendala adalah
B ternyata menyatakan.
Sampai dengan saat ini, sampai dengan saat ini.
Saat itu, waktu itu dia menyampaikan.
Bahwa secara mental dan psikologis.
Dia belum siap. Rumah sakit menghargai itu.